Eh, ada lo.
Kenapa? Masalah buat lo gue di sini.
Enggak sih, mau ada lo atau enggak juga nggak masalah.
Nyomud teh kan mual.
Gue gak tahu kapan terakhir kali gue dapet puas lo, ha?
Kayaknya udah lama banget juga.
Ngapain masih di sini?
Nyomud, coba di ini lagi nyomud teh.
Nyomud teh mual kan bener?
Terus perutnya sakit kan?
Itu namanya nyomud teh hamil alias handun.
Bisa jadi yang diomongin Surti tadi benar.
Kamu lemes gini tuh kenapa?
Apa kamu karena bahagia banget?
Ini adalah saat yang
Saat yang Mas tunggu-tunggu.
Iya, Mas ingin sekali punya anak dari kamu.
Kalau Mas akan dapat.
Kamu bener-bener hamil ya?
Kita akan periksa ke dokter kandungan.

Habis deh gue kalau ternyata beneran gue hamil.
Kalau gue sampai hamil.
Dan harapan gue untuk dapetin dia.
Kalau Mas ingin.
Biar dia cantik.
Seperti kamu dengan Reva.
Reva.
Kamu sendiri pingin anak apa?
Laki apa perempuan?
Heh, aki-aki bangkotan.
Gue males banget punya anak dari lo.
Iya.
Mau laki mau perempuan nggak masalah.
Yang penting dia lahir dengan sehat.
Sekarang ini.

kamu lebih baik istirahat
Karena ini udah malam.
Jadi kamu boleh pulang.
karena ini udah malam
Dan Tolong.
Banget cewek.
Jaga kandungan kamu ya sayang ya.
Kamu marah ya sama aku gara-gara tadi aku gak ngebelain kamu?
Kalau aku tuh kayak gitu karena aku terpaksa.
Aku tuh gak mau kamu sama Tristan tuh berantemnya keterusan.
Tapi dengan tadi kamu ngomong kayak gitu.
Itu kesannya aku yang salah, aku yang ngada-ngada.
Aku cuma gak mau kamu sama Tristan nanti ke depannya gak enak.
Karena kalian ini sekarang satu klub, apalagi kamu ketuanya.
Dan gimana pun juga, asal kamu tahu.
Gak bakal pernah ada orang, gak akan pernah ada yang bisa.
Aku takut kamu marah, Kal.
Aku gak mau kamu marah sama aku.
Aku gak akan marah sama kamu.
Asal kamu janji satu hal sama aku.
Jaga nama baik aku, pacar kamu.
Jangan permaluin aku kayak tadi depan semua orang.
Itu gak enak sih.
Kalau kamu ngakuin itu semua.
Itu baru namanya cinta sejati.
Sekarang kamu masuk ya, udah malam.
Kenapa? Masalah buat lo gue di sini.
Mau ada lo atau enggak juga gak masalah buat gue.
Tuh gue mau ngobrol sama Cindy.
Tadi katanya mau pulang.
Ada apa, Tan?
Kamu ingat nggak kalau kita tuh masih punya utang?
Dan kamu jangan sampai nyalahin kontrak loh.
Kok ngeliat dulu?
Oh, jadi sekarang ada apa-apa.
Harus dengan persetujuan dia ya?
Yaelah, posesif amat jadi cowok.
Yaudah, Tan.
Kabarin aja ya.
Kapan jadwal latihan sama manggungnya.
Kamu nggak ngapain di sini ya?
Lo gak ngerti maksud Cindy barusan?
Masa perlu gue anterin sih? Hah?
Enggak, makasih.
Aku pulang dulu ya.
Dan aku gak sabar banget pengen duet bareng sama kamu.
Maafin aku, tapi perjanjiannya.
Buat dari. Udah. Ya.
Udah kelar manggung, kamu langsung pulang, ya. Iya, aku janji.

aku gak mau pulang kalau kamu belum masuk